Gerbang Tol Kalikangkung, ada Novelia Hasanah di sana.
Novel, kalau kita lihat kemarin masih ada beberapa pemudik yang melewati atau melintasi gerbang tol Kalikangkung.
Bagaimana dengan hari ini? Masih adakah kendaraan-kendaraan pemudik yang melintas di sana?
Dan kabarnya diskon tarif tol ini akan diperpanjang.
Apakah ada potensi untuk diperpanjang atau cukup dengan hari ini diskonnya sudah berakhir?
Memang menurut pantauan kami dari gerbang tol Kalikangkung pagi ini sekitar pukul 8.30 pagi terpantau berangsur-angsur mulai naik begitu volume kendaraannya.
Tadi sekitar pukul 6 hingga pukul 7, pantauan kami hanya satu kendaraan atau dua kendaraan yang keluar dan masuk dari gerbang tol Kalikangkung.
Namun saat ini sekitar pukul 8.30 pagi terpantau mulai berdatangan begitu 2 hingga 3 kendaraan yang masuk melalui gerbang tol Kalikangkung arah Jakarta.
Atau keluar dari gerbang tol Kalikangkung arah Semarang.
Pagi ini gerbang tol Kalikangkung membuka total 10 gardu masuk, di antaranya 6 gardu utama dan 4 gardu satelit, serta ada 7 gardu keluar.
Memang selain kendaraan pribadi juga ada kendaraan angkutan umum seperti bus begitu yang masih membawa pemudik untuk balik ke daerah perantauannya.
Juga ada truk angkutan barang, di mana memang sejak kemarin hari Selasa merupakan hari terakhir di mana larangan angkutan barang untuk melintasi jalan tol.
Sehingga pagi ini terpantau sudah banyak begitu truk angkutan barang yang melintas di gerbang tol Kalikangkung.
Ya, memang dari gerbang tol Kalikangkung, pantauan menurut data gitu, puncak arus balik terjadi pada hari Minggu.
Sekitar 78.000 kendaraan yang masuk melalui gerbang tol Kalikangkung dan berangsur-angsur menurun hingga kemarin hari Rabu sempat mengalami sedikit kenaikan pada pukul 10 hingga pukul 17 sore.
Sekitar rata-rata 2.000 kendaraan per jamnya.
Namun dari sore 17 waktu Indonesia bagian Barat hingga pagi tadi berangsur-angsur menurun hingga sekitar di bawah 1.000 gitu per jamnya yang kendaraan yang keluar ataupun masuk dari gerbang tol Kalikangkung.
Ya, Radi dan juga saudara, untuk diskon tarif tol 20% memang untuk rencananya masih akan berlaku hingga esok hari Jumat pukul 5 pagi.
Yang tadinya dari gerbang tol Kalikangkung menuju tol Cikatama tarifnya sebesar Rp421.500.
Di gerbang tol Kalikangkung sudah mulai normal gitu ya arus kendaraan.
Yang melintasi gerbang tol Kalikangkung dan sudah ada dua arah ya, sudah dibuka dua arah, tidak diberlakukan lagi satu arah.
Dan sepertinya diskon tarif tol juga akan dicukupkan hingga hari Jumat jika melihat kondisi seperti itu.
Terima kasih Noveli Hasanan dari Gerbang Tol Kalikangkung.